Saya merasa sudah terlalu tua untuk berada di garis depan bisnis kita.
Bisnis kecil-kecilan, tapi lumayan.
Bisa menjadi jalan masuknya rejeki dari Tuhan buat kita semua.
Saya udah bicara dengan Ujang, akan mengalihkan tanggung jawab bisnis ini ke Ujang.
Ujang waktu itu bilang siap.
Ujang nanti akan dibantu Serena, tapi posisinya nggak sejajar.
Yang kerja kamu suruh stop dulu, suruh kumpul di sini sekalian.
Selamat siang, Bang.
Siang ini ada yang mau saya sampaikan ke semua.
Ke karyawan saya, juga ke partner bisnis kita, Serena.
Kamu bukan karyawan saya.
Kamu juga nggak bisa dibilang sebagai.
Kamu bukan karyawan saya.
Kamu juga gak bisa dibilang sebagai partner bisnis saya.
Tapi kamu juga bukan orang lain.
Kamu bagian dari keluarga saya.
Apa-apa ikut denger.
Gak usah ke mana-mana.
Saya baru masuk ke politik.
Baru ngurus masalah Bubun sama Darman.
Tapi saya sudah keluar uang banyak.
Terus rencana ekspansi bisnis ke pasar dan terminal juga gagal.
saya sakit kepala
Saya sakit kepala. Dengar baik-baik.
Buat urusan politik, kamu gak perlu tahu.
Tapi buat urusan bisnis, ada tugas buat kamu.
Kita akan atur ulang lagi semua dari awal.
Hari ini ada yang akan saya sampaikan.
Kenapa?
Kenapa nggak dijawab?
Siapa tahu penting.
Kan nggak kamu jawab.
Tahu dari mana itu nggak penting?
Mau jawab telepon.
Kalau pergi dulu nanti saya jadi nungguin kamu.
Halo, ada apa?
Terakhir saya nelpon.
A katanya jadi mau minjemin uang buat modal jualan burayot.
Maksudnya nanti itu kemarin pas habis nelpon atau.
Nanti saya telepon balik.
nanti saya telepon balik
Saya merasa sudah terlalu tua untuk berada di garis depan bisnis kita.
Bisnis kecil-kecilan, tapi lumayan.
Bisa menjadi jalan masuknya rejeki dari Tuhan buat kita semua.
Saya udah bicara dengan Ujang.
Akan mengalihkan tanggung jawab bisnis ini ke Ujang.
Ujang waktu itu bilang siap.
Ujang nanti akan dibantu Serena, tapi posisinya nggak sejajar.
Posisi Serena nanti di bawah Ujang.
ujang di bawah serena
serena di bawah ujang
serena di bawah ujang
Dia udah bicara sama kamu dan kamu mau.
Mulai hari ini Ujang jadi direktur.
Di bawahnya ada Serena sebagai manajer promosi dan pemasaran.
Ada juga Cecep yang hari ini saya naikkan jabatannya sebagai manajer produksi.
Yang lain masih di posisi yang sama.
Pergi ke mana?
Papa nggak usah pergi.
Kalau bapak nggak pergi, nggak kerja, nanti bapak nggak punya uang buat beli kombi Gatot Kaca yang kedua.
Kalau bapak pergi, nanti yang bacain komiknya nggak ada.
Kak.

Aku

Bye.
kalau bapak nggak pergi nggak ada
kalau bapak nggak pergi nggak ada
kalau bapak nggak pergi nggak ada
kalau bapak nggak pergi nggak ada
kalau bapak nggak pergi nggak ada

kalau bapak nggak pergi nggak ada
kalau bapak nggak pergi nggak ada
kalau bapak nggak pergi nggak ada
kalau bapak nggak pergi nggak ada
Kopi dari mana?
Ini kopi dari Aceh.
Atau dari mana?
Saya nggak tahu.
Asalnya dari daerah mana?
Dari mana aja boleh.
Yang penting bisa diandalkan.
Bukan cuma banyak gaya.
Yang kamu maksud.
Sama banyak omong.
Anggota kita yang sudah kabur.
Istri kamu masih di mertua?
Kan waktu itu sudah saya bilang.
Numpang di rumah mertua.
Biar nggak keluar modal.
Kita mulai dari nol lagi.
Cari anak buah yang bisa diandalkan.
Gak usah buru-buru.
Biar nggak kejadian lagi.
Seperti yang udah-udah.
Semua dari awal.
Gak ada merek.
Itu masih percobaan.
Nanti mereknya apa?
Gak kenapa-napa dan gak harus.
Kamu ngasih namanya asal aja.